Bagi Anda yang suka selfie, tempat ini wajib untuk Anda kunjungi.
Nah, ini terletak di kawasan wisata Kars Ramang Ramang, Maros, Sulawesi Selatan.
Ada sebuah kafe yang berada di salah satu puncak gugusan Kars.
Yang menyajikan pemandangan yang sangat unik dan juga eksotik bagi para pengunjungnya.
Berada di tengah gugusan wisata Karst Ramang-Ramang, Maros, Sulawesi Selatan,
Sebuah kafe yang baru didirikan masyarakat setempat.
Menjadi salah satu lokasi yang paling sering dikunjungi oleh para pelancong.
Meski harus menanjak di bebatuan kars.
Pengunjung yang sudah sampai di kafe ini langsung disuguhi pemandangan yang memanjakan mata.
Pemandangan berupa gugusan karst yang sangat mempesona.
Ditambah dengan udaranya yang sejuk.
Membuat pengunjung seakan enggan beranjak dari tempat yang satu ini.
Tak heran banyak pengunjung yang memanfaatkannya untuk berselfie ria.
Menurut Mbak gimana pemandangannya?
Dan memang inilah salah satu pemandangan yang terbaik di Maros, gugusan Kars.
Selain disuguhi pemandangan yang indah,
Pengunjung juga dapat mencoba beberapa menu yang disajikan oleh pemilik kafe.
Yang baru buka pada awal tahun ini.
Untuk menuju kafe Puncak ini,
Pengunjung harus berjalan kaki sejauh 500 meter menyusuri pematang tambak.
Saat sampai di Kafe Puncak,
Rasa lelah pun terbayarkan oleh panorama gugusan karst Rammang-Rammang ini.
Muhammad Bakri, Maros.